Menjelang Hari Raya Idul Adha,
Permintaan hewan kurban di Klaten, Jawa Tengah meningkat.
Pemesanan hewan kurban sudah mulai dilayani sejak satu bulan lalu.
Adanya wabah penyakit mulut dan kuku.
Membuat permintaan hanya datang dari pembeli lokal di Kabupaten Klaten.
Sebab lalu lintas peredaran sapi dari luar daerah dibatasi.
Warga memilih datang dan membeli hewan kurban langsung dari kandang.
Dibanding tahun lalu.
Harga jual sapi juga mengalami peningkatan sekitar Rp500.000.
Harga satu ekor sapi sendiri kini mencapai
Hingga 25 juta rupiah tergantung jenis dan ukurannya.
Ya, sebulan sebelum itu udah pada pesen.
Dari mana aja, Pak?
Dari lokal aja Kabupaten Klaten.
Untuk harganya berapa?
Paling rendah saya jual itu 21.500, paling tinggi 25.
Cuman harganya ada kenaikan dikit.
Dibanding tahun lalu gimana, Pak?
Ya paling mentok 500.
Selain itu, jelang Hari Raya Idul Adha,
Harga daging sapi di Pasar Tanjung.
Anyar Kota Mojokerto, Jawa Timur justru mengalami kenaikan.
Daging sapi kualitas premium dijual seharga Rp130.000 per kilo.
Atau naik Rp10.000 dari sebelumnya Rp120.000 per kilogram.
Sementara daging sapi kualitas biasa dijual Rp120.000 dari sebelumnya
Per kilogram.
Naiknya harga daging sapi disebabkan meningkatnya jumlah kebutuhan masyarakat.
Saya rasa meningkat ini waktu apa ini?
Ya, banyak orang yang hajatan itu.
Oh, jadi banyak yang beli gitu, Bu, ya? Iya.
Dagang dan konsumen berharap agar pemerintah terus memantau dan mengendalikan harga kebutuhan pokok.
Yang mengalami kenaikan signifikan.
Tim Liputan CNN Indonesia.